Maaf ya Bu Ayu, saya ini ke sini hanya ingin meminta ibu memenuhi janji ibu tuh.
Ya bukan apa-apa, Bu. Kan yang namanya janji itu harus ditepati.
Kamu gak usah khawatir. Saya pasti tepatin kok.
Tapi Bu, saya butuhnya sekarang, Bu.
Kamu bisa baca kan?
Yaudah kalau gitu saya percaya dah.
Jadi kalian sekarang berdua yang harmonis sih, yang akur.
Makasih, Pak.
Waalaikumsalam, Pak.
Iya, kita belum kenalan ya?
Berarti Bimo lagi deketin Meka.
Berarti lu bukan saingan gua dong.
Wah, salah orang dari tadi berarti.
Kita saudaraan kalau kayak gitu.
Kamu tuh apaan sih? Udah sana mendingan.
Kamu pulang aja, pulang, pulang, pulang.
Bimo, kamu juga ngapain sih di sini?
Mendingan kamu pulang.
Tapi Meka, aku masih pengen ngomong sama kamu.
Gak perlu harus ada yang diomongin lagi.
Udah pulang nggak? Eh, cepetan, cepetan.
bro yuk kita balik aja yuk
Kalau cewek nyuruh kita pulang, ya udah kita pulang aja.
Lagian besok kan kita bisa.
Harus semat, semat.
Kamu ada masalah apa lagi sama Bimo?
Selama ini aku tahu dia tuh suka sama Bimo.
Tapi setelah banyak kejadian, Bimo tetap ingin kembali sama aku.
Aku ngerti kok, urusan kalian itu belum selesai.
Karena gimana pun caranya aku berusaha supaya aku bisa deket sama Bimo.
Tapi tetap aja gak bisa.
Karena Bimo udah sungguh-sungguh sama kamu, Meka.
Aku tuh dari awal tuh gak cerita sama kamu soal hubungan aku sama Bimo.
Soalnya aku gak enak sama kamu.
Lagi pula aku juga sadar.
Aku itu udah harus bisa move on.
Karena gimana pun juga kan cinta itu gak bisa dipaksa.
Permasalahan kamu apa sama Bimo?
Bimo sampai sekarang masih ngejar-ngejar aku.
Dan karena itu.
Rena jadi posesif banget.
Dan aku gak suka sama orang yang posesif.
Dan kita berantem.
Dan akhirnya aku mutusin pertunangan kita.
Karena aku sama Randy tuh gak cocok.
Menurut aku keputusan yang kamu buat itu udah bener banget.
Karena aku juga gak suka tuh sama cowok-cowok posesif kayak gitu.
Meka, aku mau buktiin ke kamu kalau aku masih cinta sama kamu.
Jadi mau gimana pun juga aku bakal jemput kamu.
Tapi aku gak mau, Randy.
Meka, ayolah. Please.
Seharusnya kamu ngertiin dong. Kalau sekarang kita tuh udah gak punya hubungan apa-apa.
Dan seharusnya kamu gak boleh kayak gini.
kamu harus ngertiin perasaan aku
Aku. Meka.
Kalau gue ngotot, mereka bakal makin menjauh.
Gue harus kasih waktu buat mereka berpikir.
Aku harus akui bahwa Randy itu emang orang yang baik.
Bahkan sangat baik.
Tapi kalau aku sendiri.
Udah gak nyaman.
Buat apa diterusin?
Cuma yang ada bakal sakit hati.
Bang, nitip motor sebentar ya.
lo siapa yang ada a

Ini.
Aku. Tapi aku tetap sabar, Meka.
what dosa itu nih
cakaplah kerekan lu
Min.
Cintaku tulus sama kamu.
Udah banyak banget masalah yang aku hadapin.
Yang membuat aku bingung.
Bukannya aku gak percaya sama kamu.
Tapi untuk saat ini.
Aku lagi kepengen sendiri.
Tapi jangan jadiin alasannya itu.
Buat kita nyerah, Meka.
Kalau kita saling cinta.
Kita harus sama-sama berjuang ya.
Dan setelah kejadian ini.
Aku pasti akan nyadarin mama.
Mama pasti bakal berubah.
Dan mama akan ngerestuin hubungan kita.
Saya ini ke sini hanya ingin meminta ibu.
Ya bukan apa-apa.
Bukan, yang namanya janji itu.
Kamu gak usah khawatir.
Saya pasti tepatin kok.
Saya butuhnya sekarang, Bu.
Itu loh buat.
Biaya berobatnya Bu Aisyah.
Ibu kan tahu biaya rumah sakit itu.
Nggak murah, Bu.
Kemarin aja kita terpaksa gelap gelapan, Bu.
Gak sanggup beli pulsa listrik, Bu.
Udah 18 tahun dia merawat Meka.
Sampai jadi anak.
Yang baik dan jujur seperti sekarang.
Memang udah seharusnya aku membalas kebaikannya.
Sekarang kita sama-sama ke bank.